Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang sama-sama kita hormati.
Kita banggakan dan kita cintai.
Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Wapres, makasih Bapak Wapres. Kita berikan aplaus. Kami sadar bahwa Bapak Wapres hari ini agendanya penuh, tapi kami
Banyak terima kasih. Yang kami hormati rekan-rekan anggota Kabinet Indonesia Maju.
Ada Pak Mendagri, senior saya.
Ini Pak Mendagri ini dulu waktu Kapolda di Papua.
Saya bersebelahan rumah, jadi sejarah panjang.
Kemudian ada Pak Menteri PU.
Ini Menteri PU ini kalau saya tidak sapa bahaya.
Karena dulu saya jadi pengusaha.
Beliau bantu saya banyak.
Buka-buka kartu dikit.
Ada Pak Menteri SDM.
Ini kalau tidak kita kolaborasi baik.
Izin-izin tambang terlambat keluar.
Ada Pak Menteri Perhubungan.
Kalau saya tidak sapa,
Izin tersus pelabuhan di daerah-daerah.
Lambat juga nanti keluarnya.
Dan yang terakhir,
Ada abang saya senior.
Adalah Menteri Menpan RB.
Kita berikan aplaus kepada Pak Menteri.
Yang baru bergabung.
Ini sebenarnya pemain baru.
Tapi stok lama sebenarnya.
Bapak-bapak Gubernur yang sempat hadir.
Perwakilan dari kementerian.
Ada Presiden Direktur Freeport Indonesia.
Kita berikan aplaus.
Saya kemarin jalan.
Bapak Wapres, kemarin saya jalan.
Di 7 kampus.
Bersama-sama dengan Presiden Freeport McMoRan.
Dan Pak Tony Wenas.
Untuk menjelaskan tentang investasi dan perizinan.
Bapak Ibu semua hadirin.
Saya tidak sebut satu persatu.
Jadi kita harus juga ikut aturan main, kira-kira.
Kalau sama Pak Presiden kita langsung to the point.
Kalau sama Wapres ini harus.
Supaya kita insya Allah masih Islam, Pak Wapres, insya Allah.
Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita.
Sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini.
Dalam keadaan sehat walafiat.
Tugas-tugas kenegaraan kita.
Dalam rangka memberikan pelayanan kepada rakyat.
Bapak Wapres yang kami muliakan.
Izinkan kami melaporkan.
Terkait dengan perkembangan investasi di Indonesia.
Sebelum saya masuk melaporkan tentang kegiatan inti pada hari ini.
Saya masih ingat betul ketika kami dilantik.
Kami diarahkan oleh Pak Presiden sama Pak Wapres.
Tentang investasi di Indonesia.
Harus kita pacu dalam rangka menciptakan.
Kawasan pertumbuhan ekonomi baru.
Alhamdulillah kami dibantu oleh semua.
Para menteri, Pak Wapres.

Target investasi kita dari 901 triliun di 2020.
kemudian bapak presiden minta kita di dua ribu dua puluh dua
Maka kita sudah mampu merealisasikan.
Sebesar 584,6 triliun.
Ini PMA PMDN-nya Pak Wapres berimbang.
Bedanya 47 PMDN, 53 PMA.
Jawa luar Jawa.
Bapak Presiden dan Pak Wapres memerintahkan.
Kita juga harus berimbang.
Sekarang di luar Pulau Jawa, Bapak.
Bapak Wapres, lebih besar daripada di Jawa.
Tenaga kerja yang sudah bisa kita selesaikan.
Sebesar 639.000 lebih.
Tenaga kerja langsung.
Sementara yang tidak langsung dalam teori ekonomi.
Pak Wapres, kami juga laporkan.
Bahwa negara mana saja yang masuk paling besar.
Yang pertama itu adalah.
Masih Singapura, Pak Wapres.

Sampai dengan 2022 pertengahan.
Itu masih Singapura.
Sekalipun saya yakin.
Uang ini bukan uang Singapura semuanya.
Sebagian uang orang Indonesia.
Ini Pak Wapres.
Kalau menterinya bukan dari partai politik.
Begini Pak Wapres.
Dari pengusaha jadi ngomong blak-blakan aja.
Saya tidak yakin uang orang Singapura semua.
Sebagian uang orang Indonesia.
Sebagian Singapura dijadikan sebagai hub.
Untuk mereka penetrasi masuk ke Indonesia.
Yang kedua adalah China.
Tetapi di 2020, 2021 digeser oleh Hong Kong.
Amerika Serikat yang 4 tahun terakhir.
Tidak pernah masuk empat besar.
Udah masuk empat besar.
Eropa yang dulunya cuma satu negara.
Itu cuma Belanda.
Bahkan beberapa negara lain juga ikut berkontribusi dalam investasi.
Jadi, Pak Wapres,
Mohon maaf, izin sebagai pertanggungjawaban moralitas.
Saya tidak benar kalau ada isu yang mengatakan bahwa investasi itu Indonesia.
Investasi di Indonesia hanya dikuasai oleh satu negara tertentu.
Ini sudah merata, Pak Wapres.
Nah, yang kedua.
Provinsi-provinsi mana aja yang paling besar?
Ini fokusnya itu di Sulawesi Tengah.
Itu sekarang masuk sebagai salah satu negara yang tujuan investasi asingnya.
kemudian di sumatera
Kemudian di Sumatera itu kalau tidak salah di Riau.
Kemudian Maluku Utara.
Jadi pemerataan pertumbuhan investasi.
Itu sudah terjadi merata antara Jawa dan luar Jawa.
Ini terjadi, Pak Wapres.
Karena kerja fokus dan arahan Bapak Presiden.
Pada 5 tahun periode pertama tentang pembangunan infrastruktur yang merata.
Karena itu kita berikan aplaus kepada Menteri PU yang telah membangun infrastruktur.
Pak Menteri PU.
Untuk apa? Siapa mau makan jalan?
Syarat mutlak untuk investasi masuk ke sebuah daerah.
Harus infrastrukturnya memadai.
Dan alhamdulillah sekarang pemerataan pertumbuhan.
Itu sudah terjadi karena infrastruktur.
Sekali lagi Pak Menteri PU terima kasih.
Tapi jangan lupa Papua.
Kalau bisa ditambah lagi infrastrukturnya.
Yang berikut kami juga laporkan kepada Pak Wapres.
Tentang sektor apa aja sih.
Selama kami memimpin Kementerian Investasi.
pak wapres kita sebelum tahun dua ribu lima belas dua ribu empat belas dua ribu enam belas
Itu terjadi deindustrialisasi.
Terjadi penurunan industri.
Kemudian Bapak Presiden memerintahkan untuk harus mendorong kepada hilirisasi.
Sebagai implementasi daripada transformasi ekonomi.
Ternyata setelah kami masuk mengecek.
Datanya memang iya.
di tahun dua ribu sembilan belas
Data investasi yang masuk itu lebih fokus pada sektor gudang, jasa.
Bukan pada sektor industri.
Hanya di nomor 4.
Jadi memang industri kita belum bagus pada saat itu.
Kemudian kita pompa di 2020.
Kita naikkan menjadi nomor 2, nomor 3.
dan di dua ribu dua puluh satu
Sekarang menjadi nomor satu sebesar 100 triliun lebih.
Yang khususnya untuk nikel.
Yang dari 2017 hanya 3,3 miliar US dollar.
Di 2021 sudah menjadi 20,9 billion US dollar.
Dan di 2022 insya Allah akan kita mencapai 30 miliar US dollar.
Karena itu dari hilirisasi.
Jadi ini sebagai laporan Pak Wapres.
Yang kedua, kami laporan yang kedua.
Adalah terkait dengan kegiatan ini.
Kegiatan ini berdasarkan perintah dari Perpres 42 tahun 2022.
Jadi Perpres ini mengamanahkan.
Untuk menilai kinerja kementerian lembaga dan kepala daerah.
Khususnya terkait dengan kecepatan pelayanan investasi.
Kami izin melaporkan Bapak Wapres.
Tingkat kemudahan usaha kita atau EODB.
Yang biasanya dikeluarkan oleh World Bank.
Sudah 2 tahun terakhir tidak lagi dikeluarkan oleh World Bank.
Karena ada dinamika di World Bank.
Jadi kita pikir World Bank ini nggak bisa lagi aneh-aneh.
Ternyata ada aneh-anehnya juga.
Jadi barang ini ternyata ini seperti hantu.
Dapat dirasakan, nggak bisa dipegang.
Sampai juga itu barang di World Bank.
Jadi ada beberapa negara yang mencoba untuk melakukan gerakan tambahan.
Sehingga tidak objektif.
Maka kemudian diputuskan untuk dihentikan.
Apa yang sekarang menjadi dasar penilaian?
Untuk melihat kinerja kemudahan berinvestasi.
Alhamdulillah kemarin Antet.
UNCTAD ini adalah organisasi di bawah PBB.
Mengumumkan bahwa Indonesia di Asia Tenggara.
Itu nilainya hanya satu poin di bawah Singapura, Bapak Wapres.
Jadi Singapura poinnya 19, Indonesia poinnya 18.
Ini terjadi karena output dan implementasi daripada Undang-Undang Cipta Kerja.
Apakah kita sudah baik? Saya yakin belum maksimal.
Kita harus membutuhkan peningkatan kerja lagi.
Kemudian foreign direct investment berdasarkan data UNCTAD.
Untuk di Asia Tenggara, di Indonesia, di Singapura itu nomor 1.
Dan nomor duanya adalah Indonesia.
Jadi bukan Vietnam, Pak Wapres, Indonesia yang nomor 2 setelah dari Singapura.
Singapura itu lebih banyak sektor jasanya, jasa keuangan.
Tapi sektor realnya dari Indonesia.
Yang kedua, seperti tadi penyampaian dari video.
Bahwa tim ini sangat independen.
Ada KPK, Pak. Jadi.
Dan untuk lebih independen, Kementerian Investasi.
Kalau dinilai kami juara satu, nanti dibilang tidak objektif.
Jadi kami diskualifikasi Kementerian Investasi.
Ini untuk menjaga independensi.
Karena kalau tidak pasti panitia tertekan, Pak Wapres.
Yang berikut juga kami laporkan bahwa penilaian ini dilakukan dalam kurun waktu kurang lebih sekitar 4 bulan kemarin.
Kendala kita, Pak Wapres, satu.
Undang-Undang Cipta Kerja ini sudah bagus sebenarnya.
Tetapi implementasinya belum terlalu paten.
Masih ada oknum-oknum, ini mohon maaf kita buka-buka, kita semua ASN di sini.
Masih ada oknum-oknum, Pak Wapres.
Yang belum ikhlas untuk menjalankan undang-undang ini dengan baik.
Karena undang-undang ini bahasa guyon kami di Kementerian Investasi.
Undang-undang dari mata air menjadi air mata.
Karena tidak bisa lagi buat gerakan tambahan, semua transparan.
Tapi ini adalah sebuah bentuk wujud komitmen kita dalam rangka mendorong investasi.
Dan target investasi 1.200 triliun itu, Pak Wapres, bukan kerjanya Kementerian Investasi.
Tapi kerjanya para menteri-menteri sektoral dan para bupati, gubernur, wali kota, dan kepala-kepala DPMPTSP di daerah.
Jadi sekali lagi, bukan kerja Kementerian Investasi saja, apalagi menterinya.
Menteri ini kan cuma tahu bicara-bicara aja, kumpul-kumpul data gitu.
Tapi penting juga, kalau enggak nanti yang mengkoordinir siapa.
Jadi saya terima kasih dari lubuk hati yang paling dalam kepada Bapak Ibu Gubernur, Bapak Ibu Wali Kota, Bupati.
Dan seluruh kepala dinas PMPTSP dan lebih khusus kepada menteri-menteri yang sudah membantu.
Pak Tito, makasih banyak.
Karena gubernur bupati, saya bilang begini, gubernur bupati ini nggak takut menteri investasi atau menteri lain.
Yang takut Mendagri.
Kalau enggak SK-nya bisa dicabut barang ini.
Nah, yang kedua, yang ditakut Menteri PU.
Kalau tidak, dana infrastruktur tidak turun.
Tapi kalau bupati yang punya tambang banyak paling takut Menteri SDM.
Apalagi yang punya hulu migas, berbahaya sekali.
Tapi kalau kementerian paling takut Menpan RB.
Karena kalau tidak pergeseran jabatan bisa repot.
Saya demikian laporan dari kami.
Pak Wapres, kami mohon arahannya, nasihatnya.
Kami sudah kangen juga Pak Wapres tidak nasihat-nasihat kami dalam forum seperti ini.
Kami doakan semoga Pak Wapres selalu diberikan umur panjang, diberikan kesehatan, kesuksesan.
Dan insya Allah kami dibina terus karena ada menteri baik, ada menteri agak nakal.
Termasuk yang lagi bicara, jadi butuh binaan.
Shalom dan salam sejahtera untuk kita semua.
Hadirin yang kami hormati, tibalah kita pada inti dari Anugerah Layanan Investasi 2000.
Pemberian trofi penganugerahan kepada para pemberi layanan investasi terbaik tahun ini.
Anugerah Layanan Investasi 2022, kategori penghargaan khusus kawasan Timur Indonesia.
Anugerah Layanan Investasi 2022, Penghargaan Khusus Kawasan Timur Indonesia.
Pemerintah Kota Kupang.
Pemerintah Kabupaten Biak Numfor.
Pemerintah Provinsi Maluku Utara.
kepada para penerima penghargaan
Kepada para penerima penghargaan, kami persilahkan untuk maju dan mengambil posisi.
Selanjutnya, Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori provinsi.
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Provinsi.
anugerah layanan investasi dua ribu dua puluh dua kategori provinsi
Pemerintah Provinsi Banten.
Pemerintah Provinsi Bengkulu.
Pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pemerintah Provinsi Gorontalo.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Barat.
Pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah.
Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan.
pemerintah provinsi jawa tengah
pemerintah provinsi jawa tengah
pemerintah provinsi jawa tengah
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Provinsi.
Terbaik ketiga, Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan.
Terbaik kedua, Pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Kepada para penerima penghargaan, kami silahkan untuk maju dan mengambil posisi.
Dan selanjutnya, Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kota.
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kota.
Pemerintah Kota Balikpapan.
Pemerintah Kota Bandung.
Pemerintah Kota Lhokseumawe.
Pemerintah Kota Medan.
Pemerintah Kota Palembang.
Pemerintah Kota Pekanbaru.
Pemerintah Kota Serang.
Pemerintah Kota Tangerang.
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kota.
Terbaik ketiga, Pemerintah Kota Bandung.
Terbaik kedua, Pemerintah Kota Medan.
Terbaik pertama, Pemerintah Kota Tangerang.
Kepada para penerima penghargaan, kami silakan untuk maju dan mengambil posisi.
Selanjutnya, Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kabupaten.
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kabupaten.
Pemerintah Kabupaten Badung.
Pemerintah Kabupaten Cianjur.
Pemerintah Kabupaten Dharmasraya.
Pemerintah Kabupaten Gresik.
Pemerintah Kabupaten Pinrang.
Pemerintah Kabupaten Siak.
Pemerintah Kabupaten Sinjai.
Pemerintah Kabupaten Sragen.
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kabupaten.
Terbaik ketiga, Pemerintah Kabupaten Badung.
Terbaik kedua, Pemerintah Kabupaten Sragen.
Terbaik pertama, Pemerintah Kabupaten Gresik.
Kepada para penerima penghargaan, kami silahkan untuk maju dan mengambil posisi.
Dan selanjutnya, Anugerah Layanan Investasi 2022, kategori Kementerian Lembaga.
Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kementerian Lembaga.
Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Badan Pengawas Tenaga Nuklir.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, Kementerian Perhubungan. Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kementerian Lembaga. Terbaik ketiga, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat. Terbaik kedua, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral. Terbaik pertama,
Kepada seluruh penerima penghargaan Anugerah Layanan Investasi 2022, kami silahkan untuk naik ke atas panggung. Anugerah Layanan Investasi 2022 kategori Kementerian Lembaga. Dan selanjutnya kami undang dengan hormat untuk naik ke atas panggung Wakil Presiden Republik Indonesia, Menteri Dalam Negeri, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi,
Menteri Investasi Kepala BKPM. Untuk melakukan sesi foto bersama dengan seluruh pemenang penghargaan di pagi hari ini. Sebelum kita foto bersama, kami mengajak para penerima penghargaan untuk mengangkat trofi. Kita akan melakukan dua kali sesi foto. Boleh diangkat bersama-sama trofinya, Bapak. Boleh diangkat? Ya, kita akan melakukan sesi foto sebanyak dua kali dan kita akan
Hitung mundur. 3, 2, 1. Baik, sekali lagi. 3, 2, 1. Kami mohon sekali lagi untuk membuka masker saat berfoto. Baik, kita hitung mundur. 3, 2, 1. Sekali lagi, 3, 2, 1. Kepada Bapak Wakil Presiden kami mohon berkenan untuk tetap berada di atas panggung dan kepada para menteri serta para penerima penghargaan kami silahkan untuk kembali ke tempat duduk. Selanjutnya, arahan Wakil Presiden Republik Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Sejahtera bagi kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, para gubernur, bupati, dan wali kota, Bapak Ibu administrator di kawasan ekonomi khusus dan kawasan perdagangan bebas dan pelabuhan bebas, para tamu undangan, hadirin yang
terbaik kedua kementerian energi dan sumber daya mineral
Satu negara yang mampu mengendalikan pandemi. Meskipun demikian, harus diakui COVID-19 telah menghantam seluruh sendi-sendi aktivitas ekonomi dan sampai kini belum sepenuhnya dapat ditanggulangi. Di tengah komitmen kita untuk
Untuk tetap waspada dan tidak tergesa-gesa menyatakan pandemi telah berakhir. Sekarang tantangan baru yang tidak kalah pelik sudah menghadang di depan mata. Tahun 2023 diprediksi akan menjadi tahun yang sulit bagi perekonomian global. Resesi akibat konflik geopolitik.

Investasi dan pendorong percepatan pemulihan ekonomi. Oleh karena itu,
Kemakmuran bersama. Terima kasih Pak Bahlil, tadi sudah disampaikan, sudah mulai diweratakan.
Saya bahagia karena Kementerian Investasi BKPM telah berjuang.
Mewujudkan keseimbangan nilai investasi antara investasi asing dan domestik.
Jawa dan luar Jawa.
Kolaborasi usaha besar dan UMKM.
Dan keterlibatan tenaga kerja lokal dari setiap investasi yang dilakukan.
Dengan demikian investasi menjadi bagian pokok dari perjuangan keadilan sosial.
Hadirin yang berbahagia.
Pada kesempatan yang baik ini, saya juga menyampaikan selamat.
Kepada para pemenang penghargaan anugerah layanan investasi tahun 2020.
Saya meyakini apa yang telah Bapak Ibu lakukan.
Akan menjadi inspirasi dan acuan bagi kementerian dan lembaga.
Dan Pemda lainnya untuk.
Lekas berbenah memberikan layanan investasi yang terbaik.
Saya juga berharap.
Melalui acara anugerah layanan investasi ini.
Seluruh pemangku kepentingan dapat melakukan tukar-menukar solusi.
Atas berbagai permasalahan pelayanan dan juga kemudahan investasi.
Harapannya semua pihak dapat saling belajar.
Dan mengambil praktek-praktek terbaik.
Yang semakin efisien dan akuntabel.
Akhirnya dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Anugerah Layanan Investasi tahun 2020.
Secara resmi saya nyatakan dibuka.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa,
Senantiasa memberikan inayahnya.
Dan meridai setiap usaha yang kita lakukan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
terima kasih bapak wakil presiden republik indonesia atas arahannya
Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia atas arahannya.
Presiden Joko Widodo menargetkan realisasi investasi sebesar 1.200 triliun pada tahun 2025.
Tidak hanya secara kuantitatif.
Investasi juga harus berkualitas, yang salah satunya ditandai dengan pemerataan wilayah.
Pertumbuhan investasi juga meningkat tajam.
Ekonomi kita bukan hanya tumbuh pesat,
Tetapi juga tumbuh merata.
Menuju pembangunan yang Indonesia sentris.
Di tahun 2020, Presiden menerbitkan peraturan.
Tentang pemberian penghargaan dan atau pengenaan sanksi.
Kepada kementerian lembaga dan pemerintah daerah.
Hal ini ditindaklanjuti dengan Peraturan Menteri Investasi.
hal ini ditindaklanjuti dengan peraturan menteri investasi
Tentang penilaian kinerja pelayanan terpadu satu pintu PTSP.
Dan kinerja percepatan pelaksanaan berusaha PPB.
Inilah yang menjadi dasar bagi penilaian dan pemberian anugerah layanan investasi Ali 2020.
Kepada kementerian lembaga dan pemerintah daerah.
Iklim investasi Indonesia yang saat ini terus membaik.
Sejatinya selalu membutuhkan kolaborasi antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Kebijakan negara, kebijakan pemerintah dalam meramu strategi investasi ini on the track.
Pertumbuhan kita sangat bagus, inflasi kita juga sekalipun ada kenaikan tapi kita jaga.
Kepemimpinan presiden yang kuat di kondisi seperti sekarang, hampir semua dunia.
Pertarungannya pertarungan leadership yang dilakukan oleh para pemimpin-pemimpin dunia dalam mengelola negaranya.

Anugerah Layanan Investasi Ali 2022 dimulai dengan penilaian mandiri.
Dilanjutkan dengan verifikasi.
Hasilnya, tim penilai menetapkan masing-masing 8 nomine untuk kategori pemerintah kabupaten.
Kota, provinsi, dan kementerian lembaga.
Tahap berikutnya adalah pemaparan yang disampaikan nomine.
Lalu ditindaklanjuti dengan uji petik untuk memverifikasi materi yang dipresentasikan.

Terdiri dari Kementerian Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian, Sekretariat Kabinet,
Kementerian Keuangan, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Investasi BKPM,
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Badan Perencanaan Pembangunan Nasional, Komisi Pemberantasan Korupsi,
Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan, serta unsur profesional.
Anugerah Layanan Investasi merupakan penghargaan.
Untuk memotivasi seluruh kementerian lembaga dan pemerintah daerah.
Dalam memberikan layanan terbaik kepada investor.

anugerah layanan investasi merupakan penghargaan

Belum tentu kita layani dengan baik, itu investor akan datang.
Apalagi tidak dilayani.
Oleh sebab itu, pola-pola lama, hal-hal yang jadul itu semua.
Harus mulai kita tinggalkan.
Berikan pelayanan yang terbaik, baik itu investor kecil, investor yang sedang.
Juga layani dengan baik, investor yang gede juga layani dengan baik.
Oleh sebab itu yang bisa meningkatkan pertumbuhan ekonomi, investasi dan ekspor.